Cita-cita saya adalah saya bisa menjadi orang berpengaruh di dunia pendidikan.
Kalau bicara masalah berpengaruh, pasti tahapannya adalah kita bisa memberikan manfaat.
Kita bisa memberikan kontribusi dulu yang nyata.
Dengan yang ibaratnya saya bisa berpengaruh.
Ya syukur-syukur dengan pengalaman saya yang selama saya ini dapatkan.
Saya bisa membuat strategi yang di mana saya bisa membuat di dalam negara ini.
Semua orang mempunyai hak yang sama untuk bicara pendidikan.
Dan semua orang mempunyai hak untuk mendapati kehidupan yang lebih baik.
Cerita daur ulang kertas tidak asing di telinga kita.
Proses mengolah kertas bekas menjadi kerajinan mudah kita jumpai.
Dengan sentuhan seni, siapa sangka barang seperti ini awalnya adalah sampah.
Di tangan mereka, kertas bekas mengubah wajah.
Mengusung idealisme mengurangi persebaran sampah kertas.
Para remaja belasan tahun ini menjadi garda depan revolusi pengurangan pemakaian kertas.
Hasil kerajinan bernilai ekonomis.
Di bawah naungan Yayasan Nara Kreatif.
Para remaja ini menemukan wadahnya.
Yayasan yang bergerak di bidang social entrepreneur atau kewirausahaan sosial ini.
Menampung anak-anak jalanan yang juga putus sekolah untuk dilatih kemandirian.
Selain daur ulang, mereka menjalani kegiatan belajar mengajar dalam rangkaian kelompok belajar.
Atau kejar paket A, B, dan C.
Iya, Nara Kreatif di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Adalah satu dari sekian banyak yayasan yang peduli pada nasib anak jalanan.
Mengusung semangat mengelola sampah.
Yayasan ini melibatkan mereka pada mata rantai kegiatannya.
Sosok dibalik berdirinya yayasan ini adalah Nezatullah Ramadan.
Pemuda kelahiran 1991 ini punya.
Kepedulian luar biasa pada nasib.
Nasib remaja putus.
Sekolah. Seiring dengan niatnya membantu mereka mendapatkan kembali peluang pendidikan, Neza.
Tullah mengajak mereka melakukan kegiatan.
Kegiatan yang bernilai ekonomis. Oke, awalnya melihat tuh ibaratnya ada rasa tanggung jawab sih, yang dalam artian selama ini melihat sampah itu.
Nah, di situlah kami melihat ada satu peluang yang di mana ini bisa dijadikan energi untuk kenapa tidak nih permasalahan lingkungan dan juga permasalahan pendidikan itu secara bersama-sama.
Karena bicara pendidikan adalah outputnya bagaimana orang mempunyai secara pola pikir yang baik dan bertanggung jawab dari apa yang sudah mereka lakukan.
Nah, selama ini kan kita melihat bicara sampah, tanda kutip yang membuat masalah terbesarnya adalah tidak semua individu itu punya pertanggungjawaban yang baik terhadap sampah yang mereka keluarkan.
Berbekal ketertarikannya pada wirausaha saat kuliah di Politeknik Negeri Jakarta 2012 lalu, Neza menggandeng anak jalanan putus sekolah sebagai sumber daya manusia. Sebuah wirausaha bersifat sosial yang bertujuan membantu sesama. Awalnya sebenarnya kalau bicara ketertarikan, fokusnya kami sebenarnya di Narakatif adalah masalah pendidikan pastinya.
Tapi kita melihat energi apa nih atau permasalahan apa yang bisa kami kaitkan atau berjalan secara bersama-sama melihat permasalahan sampah, itu adalah salah satu option atau alternatif yang bisa kita gunakan sebagai energi.
Atau menjadi salah satu cara untuk bagaimana goal ataupun visi kita ini tercapai, yaitu adalah mengurangi angka putus sekolah.
Dan ini mulainya.
Adalah pada tahun 2012 waktu itu pada saat saya masih kuliah.
Saya melihat sekali dalam artian ya permasalahan anak jalanan, anak putus sekolah, dan berbagai hal.
Tapi di satu sisi ternyata banyak hal juga ya yang tumpukan sampah kertas yang sebenarnya di dalam rumah itu masih banyak sekali yang bisa kita gunakan untuk bisa menjadi suatu revenue ataupun income baru untuk bisa mengantarkan ke pendidikan tadi.
Seperti umumnya usaha yang sering jatuh bangun, Neza bernasib sama.
Sempat ditinggal rekan sekampusnya, ia memutuskan melanjutkan usaha itu.
Pada 2013, ia mengubah Nara Kreatif menjadi yayasan.
Langkah itu ia lakukan untuk memudahkan anak asuh mendapatkan donasi dari pihak luar.
Namun sebenarnya tantangan datang tidak jauh dari dirinya.
Sebagai anak tunggal yang diharapkan orang tua menjadi pekerja profesional.
Neza memilih jalur mandiri.
Di saat banyak mahasiswa yang akan lulus berharap nantinya bekerja di belakang meja.
Ia harus memikirkan untuk bisa menghidupi orang lain.
Di sinilah letak kesungguhan seorang Neza diuji.
Iya, kalau bicara masalah orang tua, ini sepertinya bukan saya aja yang pasti mengalami.
Semua orang tua pasti menginginkan anaknya itu mendapati pekerjaan atau mendapati kehidupan yang jauh lebih baik.
Atau ada di zona nyaman atau berbagai hal.
Itu menurut saya ya itulah bentuk kasih sayangnya orang tua.
Tapi pada saat itu memang itu menjadi suatu tantangan ya buat saya pribadi, dengan saya adalah anak semata wayang.
Dengan perjuangan orang tua sudah harus bisa menyekolahkan saya tinggi-tinggi.
Pasti ekspektasinya orang tua adalah bagaimana seorang anaknya itu mendapati kehidupan yang baik.
Nah, tetapi di situ saya memilih adalah bagaimana dengan kehidupan saya sekarang dengan serba.
saya tetap harus bagaimana melakukan hal yang baik
Saya tetap harus bagaimana melakukan.
Kegiatan yang sebenarnya bukan hanya untuk diri saya aja, tapi bisa menolong.
Orang lain.
Mungkin bukan Neza namanya kalau hanya mengikuti irama arus besar.
Memiliki darah guru dari orang tuanya.
Ia optimistis membantu anak jalanan untuk mengubah nasib adalah tujuan hidupnya.
Kini, sebanyak 30 anak asuh ia asramakan, baik putra maupun putri.
Semuanya ia sekolahkan.
Sesuai derajat tingkat pendidikan terakhir mereka sebelum putus sekolah.
Awal mulanya sih pastinya waktu itu pada saat saya mau masih kuliah pun.
Pas masuk kuliah juga berpikir selesai saya kuliah, mengemban pendidikan, orientasi saya utamanya adalah saya bisa bekerja di perusahaan oil and gas.
Jadi menurut saya bisa menjadi seperti ini mungkin salah satunya adalah jalan hidup.
dan kebetulan saya melihat ternyata pada saat saya mendapati program online gas
dan kebetulan saya melihat ternyata pada saat saya mendapati program online gas
Mendapati program dari kampus, yang saya diberikan kesempatan dari kampus, diberikan modal dengan jaminannya adalah ijazah.
Akhirnya saya mendapati program tersebut dan ternyata keprihatinan saya terhadap anak jalanan ini membuahkan hasil adalah ternyata ya hidup itu tidak hanya kita berpikir untuk diri sendiri.
ternyata hidup itu tidak hanya kita berpikir untuk diri sendiri
5 tahun menjadi yayasan, kini Nara Kreatif menjalin kerjasama dengan banyak perusahaan.
Selain donasi dalam bentuk aliran dana Corporate Social Responsibility, Nara Kreatif juga mengelola sampah kertas dari perusahaan itu.
Sampah kertas yang rutin diambil dari perusahaan siap diolah menjadi kertas daur ulang.
Sebanyak 1 ton kertas per bulannya sanggup diolah menjadi lembaran baru kertas daur ulang.
Namun, sebelum masuk ke tahap berikutnya, kertas dalam kardus-kardus besar harus dipilah terlebih dahulu.
Proses daur ulang biasanya dilakukan jika kegiatan belajar mengajar kejar paket telah selesai.
Kegiatan belajar dilakukan dari Senin sampai Rabu.
Menggunakan fasilitas yang
Sewakan salah satu perusahaan, anak asuh kejar paket A dan B belajar hingga pukul 12 siang.
Sementara kejar paket C dilakukan malam hari.
Setelah selesai, anak anak asuh menuju rumah utama untuk berkumpul.
Untuk yang berusia 17 tahun ke atas, proses daur ulang kertas biasa mereka lakukan di sini.
Dimulai dari memotong kertas, proses daur ulang sanggup mereka selesaikan.
Tidak sampai sehari.
Bubur kertas digiling sampai halus untuk mendapatkan tekstur kertas yang rata.
Untuk mendapatkan tekstur yang kokoh, bubur kertas dicampur pelepah pisang.
Pelepah yang dijemur hingga kering akan menimbulkan kontur yang agak kasar, tapi tidak rapuh.
Batang pisang mudah mereka dapatkan di kebun sekitar rumah.
Penggunaan pelepah pisang ini mengacu pada permintaan pemesan.
Apakah menginginkan tekstur yang agak kasar atau halus.
Lembar demi lembar hasil daur ulang kertas akan menjadi seperti ini.
Tebal tipisnya kertas akan disesuaikan dengan jenis barang yang dipesan konsumen.
Kertas daur ulang dalam bentuk kotak tisu seperti ini adalah pesanan.
Yang harus mereka selesaikan dalam waktu cepat.
Dikelilingi staf dan pengajar yang memiliki jiwa sosial tinggi.
Apa pun kesulitannya bisa mereka atasi.
Satu persatu perusahaan mulai menjalin kerjasama dengan Nara Kreatif.
Begitulah Neza mencoba mengukuhkan jalan hidupnya.
Melupakan kerja kantoran dan mulai berwirausaha.
Kini perjalanannya sudah semakin jauh dari dunia kerja harapan orang tuanya.
Memiliki 30 anak asuh dari berbagai daerah dan harus menghidupi mereka.
Membuatnya terus berpikir untuk bisa mencukupi dana operasional.
Sementara Neza harus memikirkan pengembangan yayasan, proses regenerasi juga harus berjalan.
Ia melibatkan anak asuh di dalam struktur organisasinya.
Jadi memang waktu saya awal masuk Nara Kreatif, memang ujiannya sangat berat sih.
Karena memang ya biasanya saya di jalan, biasanya saya setiap hari nggak disiplin gitu kan.
Saya bangun ya terserah saya gitu, saya tidur terserah saya gitu.
Akhirnya pas semenjak Nara semuanya harus diatur, semua harus didisiplin gitu kan.
Semua diajarkan kesopanan, diajarkan akhlak gitu.
Akhirnya agak sedikit rasa kayak kok begini gitu.
Akhirnya sebenarnya ada rasa sedikit ya nggak betah gitu. Saya sempat.
Nggak betah juga sempat akhirnya ya pengen turun lagi ke jalan.
Tapi di titik itu saya selalu merenung gitu.
Merenung, memikirkan bagaimana kondisi keluarga saya. Di situlah.
Yang akhirnya saya sampai sekarang tetap di Nara gitu.
Asep adalah anak asuh yang diberikan kepercayaan oleh Neza untuk menangani produksi kertas daur ulang.
Bergabung pada 2014, ia adalah anak jalanan dan putus sekolah.
Yang kemudian bisa mendapatkan pendidikan kejar.

18 tahun asal Kabupaten Tangerang ini mengaku korban ketidakharmonisan keluarga.
Setiap hari saya melihat kondisi keluarga, setiap hari saya melihat kondisi orang tua tuh sering berantem atau gimana.
Akhirnya ya saya terjun ke jalan lah.
Akhirnya selama kurang lebih 1 tahun berkegiatan di jalan, akhirnya saya pun diajak ke Jakarta.
Waktu itu karena di Jakarta ada keluarga dari nenek saya, akhirnya karena.
Kondisi saya di kampung saya, melihat kondisi saya tidak sekolah lagi dan juga mungkin nggak terkontrol.
Akhirnya saya diajak ke Jakarta.
Lain Asep, lain pula Mariam.
Masih menyandang sebagai anak putus sekolah.
Ia kemudian tertarik bergabung dengan Nara Kreatif atas kemauannya melanjutkan sekolah.
Remaja putri berusia 16 tahun ini juga mengikuti Kejar Paket C sejak pertengahan
2018. Sebelum di Nara, saya sekolah, terus berhenti 1 tahun karena kekurangan ekonomi.
Keluarga saya nggak punya biaya untuk saya sekolah.
Ibu saya cuma sebagai ibu rumah tangga, bapak sebagai pengembala domba, itu pun punya orang.
Terus kalau saya di rumah cuma pengangguran, bantu-bantu ibu, bapak kalau misalnya ke sawah.
Ibu saya sama bapak saya kekurangan ekonomi, saya nggak bisa sekolah lagi.
Mempekerjakan anak jalanan sebagai sumber daya manusia organisasi usaha tentu bukan tanpa risiko.
Cibiran pihak luar terhadap eksistensi yayasan sudah Neza antisipasi.
Karena tekad yang bulat untuk membantu sesama, isu eksploitasi juga dengan mudah ia tepis.
Bicara masalah eksploitasi anak.
Makanya dari awal saya sudah tanamkan anak-anak yang bergabung di Narakatif yang memang untuk membantu produksi ini adalah 17 tahun ke atas.
Jadi anak-anak yang bergabung di bawah 17 tahun ke atas memang tetap bergabung.
Tetapi secara rutinitas mereka atau keseharian mereka, mereka lebih banyak belajar.
Sekalipun mereka mau ikut produktivitas, itu hanya sifatnya hanya semacam kayak pelatihan atau belajar di waktu senggangnya mereka, mereka ngikuti kakak-kakaknya.
kalau nama orang harusnya pertama seseorang kecil ini bukan
Pendidikan itu.
Mungkin saya.
Terbantu juga oleh Nara Kreatif gitu kan.
Untuk mengkampanyekan.
Bidang.
Pendidikan di Kampung.
Yang ini.
Kus mengambil peluang di jalur dana corporate social responsibility.
Sejalan dengan idealisme Narakreatif, mengolah limbah kertas.
Dan menjadi mitra dalam mewujudkan tanggung jawab sosial perusahaan.
Strategi ini memudahkan yayasan mendapatkan bahan baku sekaligus dana operasional.
Namun, Neza tidak berhenti hanya di lingkup daur ulang kertas.
Saat ini, Nara Kreatif melebarkan sayap menyelenggarakan kelompok belajar paket di luar asrama.
Menggandeng pihak Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Aktivitas sosial mengajar menyasar ke kelompok petugas penanganan prasarana dan sarana umum.
Atau PPSU dan juga warga putus sekolah.
Di Kelurahan Cililitan ini, anggota pasukan Oranye PPSU.
Membaur dengan warga menjalani proses belajar mengajar.
Mereka rutin mengikuti pendidikan kejar paket A, B, dan C.
Setiap Sabtu dari pukul 13 sampai 16 sore.
Menggandeng relawan mahasiswa dari sebuah universitas swasta di Kalibata sebagai tenaga pengajar.
Nara Kreatif juga menyelenggarakan kelas yang sama di Kelurahan Gedong Kramajati.
Total, jika digabungkan dengan seluruh peserta kejar paket,
Saat ini Nara Kreatif sudah merangkul lebih dari

Manfaat penyelenggaraan kejar paket oleh Nara Kreatif tentu sangat dirasakan pesertanya.
Seperti yang dirasakan Rohmat, salah seorang alumni kelompok belajar Pakece.
Petugas PPSU di lingkungan Kelurahan Dukuh ini kini mengantongi ijazah setara sekolah menengah atas.
Saya nakal dulu, Pak. Nakal bandel sekolah, bolos mulu.
Orang tua masuk kayak nggak masuk, main ke mana.
Akhirnya pas kesannya saya menyesal juga gitu, Pak.
Gitu aja udah.
Penyesalannya satu ya, kita mau ngelamar ke mana aja ya susah gitu Pak ya.
Soalnya jasad kan terbatas SMP.
Kalau SMA kan kita tahu minimal di atas itu kita bisa melamar ke mana mana.
Paling kalau SMP itu kita batasnya ya gimana gitu lah, rendah gitu lah.
kita ngelamar buat yang ke atas lagi susah pak
gitu aja udah

kita bisa berjalan ke atas

kita bisa berjalan ke atas
Nezatullah Ramadan adalah sosok anak muda yang punya segudang kesibukan.
Dalam seminggu, ia bisa berkeliling dari satu lokasi ke lokasi lain.
Dalam sehari, dua kegiatan bisa ia rencanakan demi berjalannya roda organisasi.
Sebagai pemimpin yayasan yang menaungi anak asuh sebanyak puluhan orang.
Proses pendampingan masih ia lakukan dengan terjun langsung ke lapangan.
Seperti kegiatan yang dilakukan salah satu bank swasta nasional di daerah Bintaro ini.
Mengemban misi melek literasi keuangan sejak dini.
Kegiatan CSR perusahaan yang bekerja sama dengan beberapa sekolah dasar.
Menggandeng puluhan siswa dari berbagai sekolah dasar.
Sebanyak 88 siswa menjalani wisuda sebagai duta menabung.
Lima di antaranya adalah anak asuh Nara Kreatif.
Masih di hari yang sama.
Jadwal pertemuan dengan satu perusahaan lagi harus ia lakukan.
Bertempat di kantor perusahaan transportasi gas bumi di daerah Jakarta Pusat.
Neza dan tim melakukan presentasi.
Menjelang sore, laporan hasil tahap awal kerjasama penyaluran dana CSR perusahaan itu mereka beberkan.
Sebagai bentuk pertanggungjawaban dan kemungkinan rencana kerjasama berikutnya.
neza mendampingi staffnya menyimpulkan permasalahan lokasi yang menjadi target mereka

Laporan orientasi pada warga permukiman kumuh di Kelurahan Tanjung Mas Semarang adalah salah satu usaha Neza dan kawan-kawan meyakinkan klien untuk tetap menjalin kerjasama dengan Nara Kreatif.
Di hari lain, Neza melakukan perjalanan cukup jauh untuk meninjau keberadaan hasil dana CSR perusahaan lain.
Kolaborasi itu menciptakan sistem drainase sumber mata air bagi warga.
Di Kampung Situhiang, Desa Puraseda, Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten Bogor.
Kampung yang berada di atas bukit ini pernah menjalani masa sulit air karena konturnya.
Atas kerja keras Neza dan tim, kampung yang terdiri dari tiga rukun tetangga ini sudah teraliri air di dua RT atau sebanyak 100 rumah.
Satu RT lagi menyusul dalam tahap perencanaan.
Neza menciptakan sistem distribusi dari bak induk penampungan mata air menuju bak toren sebesar 5.000 liter sebelum disalurkan lagi menggunakan pipa ke rumah-rumah warga.
Rencananya, ia akan memasang satu toren lagi dengan kapasitas yang sama.
Selangkah lagi, distribusi air akan merata dan stabil dengan pemasangan kran untuk menghindari air terbuang percuma.
Memang warga situ yang sangat membutuhkan air tersebut.
Kalau musim kemarau kekurangan air, alhamdulillah dengan ada bantuan dari Nara sehingga masyarakat sebahagian udah merasakan kebutuhan air tersebut mencukupi.
Dan cuman untuk selanjutnya yang belum terbagi seperti tadi, saya mudah-mudahan dari nara tersebut bisa membantu untuk mencukupi alat air untuk bisa dipakai oleh warga Situhiang.
Masih di kampung Situhiang.
Dalam bidang pendidikan, Nara Kreatif juga mengambil peran.
Budaya sekadar bisa baca tulis dan enggan melanjutkan pendidikan menyebabkan kebanyakan warga hanya mengantongi ijazah tingkat dasar.
Untuk itulah, Neza dan yayasannya berinisiatif menyelenggarakan kegiatan kelompok belajar paket B dan C.
Betapa pentingnya pendidikan itu, mungkin saya terbantu juga oleh Nara Kreatif gitu kan.
Untuk mengkampanyekan tidak.
Pendidikan di Kampung Situhiang ini.
Nah, akhirnya Nara Kreatif sangat membantu, terutama di pendidikan.
Alhamdulillah mulai masyarakat itu udah mulai menerima gitu kan.
Yang tadinya mereka lulusan SD udah mulai lulusan SMP gitu kan tingkat pertama.
Nah, otomatis udah sampai 80% yang lulusan dari SD udah mulai lulusan SMP gitu akhirnya itu.
Masih dalam rangkaian misinya.
Pada isu daur ulang kertas, Neza juga berkolaborasi dengan Yayasan Putri Indonesia.
Ia bersama Nara Kreatif mendukung Putri Indonesia 2018 Sonia Fergina Citra.
Maju ke ajang kompetisi Miss Universe 2018 di Bangkok, Thailand, Desember 2018.
Berperan sebagai agen kampanye Be Diverse, Be Tolerant, Nara Kreatif menyisipkan produk daur ulangnya berupa buku memo yang sudah ditandatangani Sonia.
Tullah Ramadan tidak mengenal lelah.
Demi mengantarkan misi Yayasan Nara Kreatif menembus tembok pendidikan, ia terus berjuang di setiap kesempatan.
Sampai di sini, kebahagiaannya tidak terukur.
Yang pertama adalah karena waktu itu saya bisa mendapati keluarga baru.
Ya mungkin karena anak saya anak semata wayang dulu berpikir, ah hidup di pulang sekolah di rumah sepi cuma aja orang tua.
Jadi saya melihat ada rasa kebahagiaan.
Saya menemukan keluarga baru.
Itu yang pertama yang membuat saya harus menjalankan.
Dan yang kedua adalah ternyata apa yang saya jalankan ini ada dalam artian rasa syukur yang bisa saya dapatkan.
Setiap orang-orang yang kita bantu, mereka mengucapkan terima kasih.
Nah, mungkin kalau hanya sebatas saya menjadi employee, yang dalam artian saya tidak touch langsung dengan seperti itu, saya tidak bisa mendapati itu.
Dan yang ketiga apa? Saya dengan kegiatan ini ternyata bisa ketemu dengan banyak orang.
Dengan usia yang masih muda, program lain menunggu di depan.
Di 2033, Nezatullah Ramadan punya harapan.
Sebanyak 3 juta orang putus sekolah di seluruh Indonesia akan ia fasilitasi dengan program Kejar Paket.
Sementara untuk pengembangan usaha, ia berencana memisahkan yayasan dengan unit usaha dalam bentuk perusahaan terbatas.
Nantinya, unit yang berorientasi profit itu dimanfaatkan untuk menunjang.
Keuangan yayasan dalam menjalankan misi jangka panjang.